Badan Pusat Statistik BPS mencatat inflasi Juli 2017 sebesar 0,22%.
Adapun inflasi tahun kalender 2017 sebesar 2,6%.
Sedangkan inflasi Juli 2016 ke Juli atau 2017 ataupun secara tahunan year on year sebesar 3,88%.
Dalam konferensi pers Selasa siang, Kepala BPS Suharyanto menambahkan.
Berdasarkan pantauan di 82 kota di Indonesia.
Inflasi bulan ini terjadi karena naiknya sebagian besar indeks kelompok pengeluaran.
Yaitu bahan makanan dengan angka 0,21% menjadi makanan jadi di angka 0,57%.
Serta kelompok perumahan, air, listrik, dan gas di angka 0,06%.
Suharyanto menambahkan, kelompok pengeluaran yang mengalami penurunan indeks adalah
Kelompok transportasi, komunikasi, dan jasa keuangan di angka 0,08%. Sektor lainnya mengalami kenaikan harga gabahnya, ya. Jadi harga gabah, harga beras relatif terkendali. 0,22 itu kalau kita bandingkan dengan bulan lalu kan lebarannya 0,69. Bisa dipahami kemarin ada.
Ramadan, Lebaran, orang akan meningkatkan konsumsinya sehingga harga-harga naik. Dan kalau sekarang kembali ke 0,22, ini posisi yang menurut saya bagus sekali. Karena kalau kita lacak ke Juli berikutnya 0,22 termasuk rendah, ya kan, rendah. Dan ini terjadi.
Karena normalisasi Lebaran plus sekarang dampak kenaikan harga listrik.
Nggak ada lagi.
Angkutan antar kota yang berlalu tinggi nggak ada lagi.
Bagaimana dampaknya ke masyarakat?
Idealnya kalau inflasinya terkendali, daya beli kita juga lebih bagus.
Kalau kita pendapatan kita sama, inflasinya tinggi.
Pendapatan beli kita, daya beli kita akan menjadi lebih rendah.